Sementara itu, Koordinator PPKM Jawa Bali Luhut Binsar Panjaitan mengatakan bahwa kasus positif COVID-19 varian Omikron di Indonesia.
Mayoritas disebabkan importasi atau penularan dari kedatangan luar negeri.
Pemerintah meminta masyarakat untuk menahan diri dari bepergian ke luar negeri dalam beberapa pekan mendatang.
Pasalnya ada peningkatan penyebaran varian Omikron yang telah mencapai 150 negara.
Amerika Serikat, Eropa, Australia, Inggris, dan sejumlah negara di Asia mengalami peningkatan kasus. Di Indonesia hari ini setelah saya sampaikan sebelumnya bahwa tren peningkatan kasus COVID-19 disebabkan oleh pelaku perjalanan luar negeri dan
Presiden secara spesifik menekankan ini tadi, untuk kita dianjurkan menahan diri dulu beberapa minggu ke depan untuk tidak keluar negeri. Kasus konfirmasi PPLN inilah mendominasi proporsi kasus harian di Indonesia hingga menyebabkan kenaikan kasus aktif dan perawatan pasien di Jawa Bali.
Yang lagi-lagi disebabkan oleh pelaku perjalanan luar negeri.